Iya dah, ntar abang tanyain Pak Sofyan di mana bikin brosurnya.
Jangan ntar, sekarang aja.
Ya kalau sekarang Pak Sofian belum pulang.
Ntar aja kalau pas udah pulang ya.
Bang, kata emak brosur kayak beginian kurang bagus.
Brosur begini gimana sih maksudnya?
Yang kayak brosur rendangnya Bu Nurmala.
Abang gak punya duit.
Kan emak mau minjemin duit.
Makan apaan lu, John?
Ya pasti enak dong.
Coklatnya double, cuy.
By the way dari mana cuy?
Gue habis ngirimin handphone buat bapak gue di Semarang.
Jadi anak tuh gitu, John.
Jangan lupa sama orang tuanya.
jangan lupa sama orang tuanya

jangan lupa sama orang tuanya
Kamu ngirim pakai apaan?
Aku pernah maketin.
Paketannya nggak nyampe, cuy.
Yang bener lu, John.
Mas, aku ngasih tahu yang salah.
Iya dah, ntar abang tanyain Pak Sofyan.
Di mana bikin brosurnya?
Jangan ntar, sekarang aja.
Ya kalau sekarang.
Pak Sofian belum pulang.
Ntar aja kalau pas udah pulang ya.
Pada ke mana, John?
Purnomo barusan pergi, buru-buru.
Nggak tahu ke mana.
Kalau Tisna dari pagi aku nggak lihat, cuy.
Pada ke mana, John?
Ojak barusan pergi.
Itu mah saya tahu, John.
Kalau Pur ke mana?
Aku nggak tahu lah, cuy.
Emangnya aku papan informasi?
Eh, jangan gampang marah atuh, Mas.
Nanti darah tinggi.
Kalau darah tinggi nanti gampang marah.
Kalau nyari brosur rendangnya Bu Nurmala di mana ya?
Cari dulu di internet desainnya.
Terus ketik nama desain.
Ya, ya kan?
Nanti juga keluar semuanya.
Di seputar Bendungan Hilir.
Oh, bisa aja sih kalau nyasar.
Tapi kalau sekarang kayaknya jarang deh.
Kalau nggak nyampe.
Bukan gak nyampe, tapi belum nyampe.
Emangnya dikirimnya kapan?
Dikirim ke mana?
Ke keponakan gue buat disampein ke bapak gue.
Ih, maksudnya dikirimnya ke kota mana, Mas Pur?
Oh, ke kampung gue di Semarang.
Iya, belum sampai lah.
Paling cepet juga besok.
Kan gua udah bilang jangan gangguin Ani.
Terus ngapain lo ke rumah Ani lagi?
Kalau ngomong sama gua ngadep yang benar.
makasih bang wajah
Kamu sudah ada rencana syukuran pindahan?
Wah, ada tamu.
Iya, silahkan diteruskan.
Nggak usah yang gedean.
Cukup kecil-kecilan saja.
Mbak Isa cukup membagikan nasi kotak.
Min, lu kagak kerja?
Belum ada order, Pok.
Tapi kalau nggak ada orderan.
Lu tetap digaji kan?
Ya enggak, Pok.
Saya digaji kalau ada yang sewa mobil.
Terus yang butuh saya supirin.
Tapi lu udah banyak nganterin orang kan?
Emangnya kenapa, Pok?